Indonesia menjadi negara nomor 2 di dunia yang paling banyak membuang sampah plastik ke laut.
Ini akumulasi sampah kita semua dari hulu hingga ke hilir.
Lambat laun, dampaknya bisa membahayakan keselamatan jiwa dan mengancam masa depan dunia.
Ada kemungkinan kanker, mutasi genetik.
Memperingati Hari Peduli Sampah Nasional, ikuti program spesial Bom Waktu Sampah Laut.
Sabtu 25 Februari jam 3 sore di CNN Indonesia.